Sesi kedua Indonesian Drift Series 2023 diselenggarakan di J99 Max Drift Circuit Tangerang, Banten.
Sebanyak 41 atlet drifting mendaftar pada kompetisi ini.
Meski identik dengan olahraga pria, nyatanya kali ini Indonesian Drift Series sesi kedua juga diisi oleh atlet wanita.
Yang mahir mengendalikan mobil dan melakukan atraksi drifting di sirkuit.
Mereka melakukan eksebisi mengelilingi sirkuit serta mengikuti prosesi penghargaan medali.
Yang diberikan langsung oleh Ketua Ikatan Motor Indonesia Bambang Soesatyo sebelum dimulainya pertandingan.
Peserta nggak cuma dari Jakarta aja, bahkan ada yang dari luar kota juga.
Dan yang menariknya di Indonesian Drift Series ini kita mempunyai kejuaraan Momen Drift Challenge.
Di mana kita bikin kejuaraan khusus kelas wanita dan terkumpul hari ini sekitar 15 pembalap wanita yang akan bertanding di dua kelas.
Dua kelas tersebut yaitu WDC Pro Amatir bagi atlet dengan pengalaman cukup lama di dunia drifting.
Serta WDC amatir bagi atlet dengan pengalaman kurang lebih 1 tahun.
Akbar mengatakan, fokus bagi atlet yang mengikuti WDC amatir adalah bagaimana mereka bisa mengontrol laju.
Serta pergerakan mobil untuk mengumpulkan poin.
Para atlet wanita serta penonton Indonesian Drift Series sesi kedua ini antusias terhadap adanya kategori
WTDC. So sebagai perempuan, I'm really happy. I'm really
Happy mereka bikin kelas cewek khusus buat cewek.
Jadi bikin cewek-cewek di luar sana lebih berani buat cobain.
Jadi like mereka lihat and then let's say those girls who is like belum brave enough to.
Try, they see that, oh okay, ada example-nya, ada ini, ini, ini.
So they are willing to try, they are willing to ikut the competition.
And then let's say when
They are joining the WDC and if they like it, mereka bisa lanjutkan lagi to like more professional way.
Setelah mengikuti seluruh rangkaian kompetisi, Negin meraih juara 1 WDC Pro Amatir.
Serta Audidia meraih juara 1 WDC amatir.
Selanjutnya, Indonesian Drift Series 2023 akan dilaksanakan kembali pada 9 September dan 11 November.
Serta akan kembali menghadirkan atlet drifting wanita untuk mengikuti kategori WDC berikutnya.

CNN Indonesia, Tangerang, Banten.